Sebuah homestay di Kampung Baru di Jalan Danau Limboto, Kelurahan Klawasi, Distrik Sorong Barat, Kota Sorong, Papua Barat, Selasa siang jadi sasaran amuk massa.
Puluhan orang yang merupakan keluarga korban bersama warga kawasan Rufei ini merusak pintu kamar, kasur, perabotan, hingga meja resepsionis homestay.
Menurut keterangan salah satu warga, sedikitnya 13 pemuda setempat diajak pemilik homestay untuk bekerja di Jayapura, menjadi operator mesin judi hingga usaha meracik minuman keras.
Empat orang dikabarkan meninggal dunia usai mencoba minuman keras racikan tersebut.
Sementara 4 pemuda lainnya kritis di Rumah Sakit Profita Jayapura Utara, Kota Jayapura.
Hendrik Sitorus ini, dia ini ilegal, dia bikin minuman ilegal.
Makanya korban ini sudah ada berapa orang korban.
Berapa itu Bapak yang meninggal?
Yang meninggal sudah ada 4 orang.
Mereka masak sendiri, campur sendiri, rasa sendiri.
Terus yang dia kasih minuman untuk mereka minum ini satu botol ini.
HS tersebut dicari sama keluarga-keluarga yang berada dari Jayapura di Sorong Kota.
Sehingga dari keluarganya yang meninggal di Jayapura melakukan pengerusakan di wilayah kami.
Warga berharap polisi segera menindak pemilik homestay.
Yang diduga menjadi penyebab kematian empat warganya meninggal dunia.
Jersey Allen, Sorong, Papua Barat.